Baik, kita lanjutkan. Ketika kita lihat positif negatifnya tadi begitu ya.
Bagaimana kalau Walhi sendiri melihat secara kajian lingkungan ketika ini dibangun dengan alasan tadi ada giant sea wall.
Bahwa reklamasi ini justru sebenarnya untuk mengurangi banjir rob begitu yang kerap melanda Jakarta.
Atau justru Wali punya persepsi lain?
Dipisahkan dulu antara Giant Seawall dengan reklamasi.
Jadi artinya pulau buatan ya kan.
Kalau awalnya Giant Seawall itu mungkin membuat ring road.
Iya, menanggul daratan.
Tapi kan tanggul ini sudah tidak jadi.
Artinya ini batal gitu kan.
Karena kalau misalnya mau membuat pulau reklamasi, buat dulu tanggulnya gitu.
Nah, ini tanggulnya tidak dibuat.
Kemudian sekarang pulaunya yang akan dibuat.
Nah, sedangkan reklamasi sekarang ini.
Kenapa saya bilang jangan cuma gubernur lah.
Presiden lah ya.
Presiden yang harus bisa menghentikan ini.
Proyeknya ini karena proyek.
Ilegal, maka hentikan.
Kalau sudah ada yang ketangkap, ya tangkap juga dong korporatnya.
Jangan sekedar presiden direkturnya saja yang ditangkap.
Korporasinya juga harus di.
Iya, ditutup, dibekukan dulu.
Sekarang kita iklan masih jalan kan.
Iklan untuk jual pulau-pulau hasil reklamasi masih berjalan.
Nah, sedangkan izin yang dikeluarkan adalah izin yang ilegal.
Karena izin itu dipaksakan oleh gubernur.
Padahal Menteri KKP.
Ibu Susi sudah.
Sudah berteriak-teriak terus.
Kemudian Menteri Maritim juga sudah terus berteriak.
Nah, kalau misalnya dua menteri ini yang
Kan seperti apa misalnya?
Mengingatkan agar di stop itu reklamasi.
Pembangunannya harus dihentikan.
Nah, dua menteri ini adalah representasi dari.
Kepanjangan tangan daripada presiden.
Nah, kalau misalnya keduanya dilawan oleh gubernur.
Lalu seperti apa?
Dengan adanya hikmah ya.
Tertangkap tangannya oknum ini.
Maka paling tidak sudah.
Tutup buku begitu ya. Tutup dulu. Karena apa?
Ini sangat merugikan.
Kemudian kita kembali.
Untuk material misalnya ya.
Untuk material karena ini merubah bentang alam.
Itu kita lihat di Kepulauan Seribu.
Ada 4 pulau yang sudah hilang.
empat puluh sudah hilang
Nah sekarang akan berapa pulau lagi yang akan hilang?
Nanti di Banten menolak materialnya.
Kemudian Bangka Belitung nanti menolak.
Masyarakat Bangka Belitung.
Terus nanti material yang sebanyak ini.
Dari mana akan diambil lagi?
Apakah harus menghancurkan?
Laut di sekitar Teluk Jakarta.
Mas Riza, kalau katakanlah seperti ini.
Ini masalahnya hanya soal.
Ada aturan yang dianggap ilegal.
Karena raperdanya belum ada.
Kemudian sudah mengeluarkan izin reklamasi.
Ataukah memang ada masalah lebih substantif lagi?
Karena kalau misalnya masalahnya adalah peraturan.
Katakanlah ini di stop sekarang.
Kemudian raperdanya sengaja dibuat terlebih dahulu.
Dengan diawasi mungkin oleh KPK.
Supaya tidak ada terjadi suap menyuap di sana.
Baru kemudian bisa melakukan reklamasi lagi.
Atau Anda punya pandangan lain?
Kondisi objektifnya kan bahwa.
Ada dua yang menghambat kesejahteraan nelayan di Teluk Jakarta itu.
Satu adalah ketidakpastian ruangnya.
Karena selama ini kita tahu.
Sanitasi yang ada di Teluk Jakarta itu.

Karena memang ada ketidakpastian terkait dengan hak atas tanahnya.
Dan tiap tahun itu dijanjikan.
Tapi juga tidak dibenahi dengan serius.
Tantangan yang kedua adalah.
Bahwa lautnya dicemarin.
Selama proses ini begitu kan?
Ya, jadi sebelum ada reklamasi ini pun Ketika pulau buatan itu selesai jadi,
Saya ingin mengatakan bahwa.
Inilah dua soal yang kita hadapi.
Terjadinya pencemaran.
Dan.
terjadi pencemaran dan
Lingkungan yang buruk.
Nah, ketika dua ini menjadi akar soal.
Tiba-tiba solusinya adalah bangun reklamasi.
Nah, menurut saya itu ada.
Reklamasi itu tidaklah menjawab.
Kebutuhan masyarakat di situ.
Tidak ada urusannya.
Kalau kita ingin meningkatkan kesejahteraan nelayan.
Maka lautnya itu justru.
Nggak akan bisa nelayan kita sejahtera.
Kalau lautnya ditimbun gitu.
Yang kedua, ternyata dalam kajian dilakukan.
Akademi yang dilakukan oleh IPB.
Beberapa teman di ITB.
Justru menunjukkan bahwa.
Implikasi daripada penimbunan ini.
Akan berdampak pada.
Yang datang dari sungai.
Yang pada akhirnya meningkatkan sedimentasi.
Yang tentu itu akan memberikan implikasi terhadap.
Bertambahnya banjir dan seterusnya.
Nah, saya ingin mengatakan.
Dan sekaligus mengingatkan juga.
Sudahlah, berhentilah kita.
Melakukan upaya-upaya pembohongan publik.
Dalam rangka meletakkan reklamasi itu.
Seolah-olah dalam kerangka untuk.
Meningkatkan kualitas hidup masyarakat.
Yang tinggal di Teluk Jakarta atau bahkan di kota Jakarta.
Karena pada praktiknya.
Itu dikalkulasi katanya.
Sekitar 30 juta per meter persegi.
Jadi kalau kita kalkulasikan demikian.
Agak mustahil lah masyarakat yang tinggal di Teluk Jakarta.
Itu bisa mendiami lokasi-lokasi itu.
Dan bahkan saya dengar.
Memang itu diperuntukkan untuk.
Kelas menengah atas begitu.
Dalam situasi yang seperti itu.
Dia tidak akan menjawab.
Tidak akan menjawab kebutuhan ruang.
Yang diharapkan oleh warga Jakarta itu sendiri.
Tidak akan menjawab tentang tantangan.
Banjir, apalagi perubahan iklim.
Termasuk dalam hal ini.
Tidak akan juga memperselesaikan persoalan terkait dengan.
Jadi intinya Tantangan pangan kita.
Jadi intinya tolak saja semua reklamasi itu.
Ya memang tidak ada gunanya.
Substansi persoalan Teluk Jakarta itu bukan soal reklamasi.
Bukan soal peraturan yang salah atau tidak salah.
Ini kemudian artinya.
Tidak perlu ada peraturan ini menurut Anda ya? Karena.
Karena tidak ada urgensinya lah.
Maka peraturan itu dibuat dimanipulasi.
Tidak boleh ada kegiatan reklamasi sebelum ada konsultasi publik.
Tidak ada konsultasi publiknya.
Tidak boleh ada ranperda yang keluar.
Tidak ada peraturan daerah yang keluar.
Kalau tidak ada konsultasi publiknya.
Faktanya tidak ada konsultasi publiknya.
Kami di koalisi itu baru bisa mendapatkan izin.
Pelaksana dokumen izin pelaksanaan reklamasi.
Itu baru berapa bulan setelah.
Dan itu pun sulit sekali untuk mengambilnya.
Baik, saya tertarik tadi ketika Anda menyebutkan tadi.
Sudah ada langkah hukum untuk mencoba menghentikan reklamasi ini.
Sudah sampai sejauh mana begitu?
Dan kita akan lihat juga kajian dari Walhi.
Tapi tetaplah bersama kami.
Kami masih akan segera kembali saat lagi.